Kau sudah berlaku baik hari ini.
Dalam waktu dekat.
Kau sudah bisa keluar dari klinik ini.
Mari Pak Kades.
Tidak banyak cerita.
Yang dapat Yuyun kumpulkan.
Dari luar, Pak Pur.
Semua teman sekelasnya.
Mengenal Kang Jajang.
Yang paling pendiam.
Dan paling pandai menyimpan rahasianya.
Dari catatan hariannya,
Ada nama seorang gadis.
Yang sering disebutnya.
Dan di beberapa halaman berikutnya,
Juga sering menulis kecemburuannya pada seseorang yang bernama Isman, Pak Pur.
Bapak akan coba menemukan masalahnya dari buku ini, Yun.
Biasanya seorang yang pendiam lebih suka mencurahkan isi hatinya ke dalam buku.
Daripada dia mencurahkannya kepada orang lain.
Secara klinis, sebenarnya tugas kami terhadap Saudara Jajang sudah selesai, Pak.
Dan sudah waktunya pasien dikeluarkan dari klinik ini.
Tapi secara kejiwaan.
Pasien belum siap dikembalikan ke keluarganya, dok.
Yang baru selesai kita obati baru tubuhnya atau fisik.
Itu harus diusahakan di tempat lain, Pak.
Klinik di sini cuma berurusan dengan raga pasien.
Sedangkan mengenai
Kejiwaan.
Adapun mental yang terganggu.
Tentu Pak Pur yang guru besar.
Tahu persis di mana harus merawatnya.
Memang Jajang kita harus bawa ke ahli jiwa.
Atau mungkin kalau terpaksa kita harus merawatnya di rumah sakit jiwa.
Bahwa dia belum separah itu.
Masalahnya barangkali belum adanya komunikasi antara kita dengan.

Pak.
Sejak dirawat di sini hingga saat ini,
Tidak sepatah pun kata-kata keluar dari mulut Saudara Jajang.
Dia membisu terus.
Jadi kalau dia harus dikeluarkan dari klinik ini,
Apakah keluarga dia itu udah siap menerimanya kembali?
Nah, ini yang harus kita pikirkan.
Dalam pembicaraan yang lalu.
Saya bisa menarik kesimpulan.
Bahwa mereka masih terus.

Seperti hari-hari yang lalu.
Begitu juga para tetangganya.
Lalu di mana kita tempatkan dia?
Kalau dia harus keluar dari sini.
Ya, untuk sementara biar dia tinggal bersama saya.
Andai kata dia mendadak kumat umpamanya, Pak.
Lalu ngamuk, itu barang-barang dan buku-buku Bapak.
Yang begitu berharga itu dirusak gimana?
Kalau itu memang terjadi.
Anggap saja sebagian risiko yang harus saya terima.
Maaf, Pak Purwo.
Keluarganya saja tidak berani mengambil resiko.
Mengapa Pak Purko? Ah, Dok.
Saya bukan mau sok jadi pahlawan.
Tapi saya merasa.
Memang harus ada yang berani mengambil resiko berat ini.
Demi masa depan seorang pemuda seperti Jajang.
Ya, atau begini aja.
Kalau terjadi sesuatu yang aneh-aneh dengan dia.
Pak Pur segera aja menghubungi saya.
Siapa tahu kita berdua bisa menanggulanginya bersama.
Iya, Pak. Dan saya juga.
Siap membantu kapan saja diperlukan.
Nah, terima kasih, Dok.
Tuhan akan membantu saya menyelamatkan jiwa pemuda itu.
Insya Allah, Pak.
terima kasih pak
terima kasih pak
Selamat datang, Jang.
Dalam beberapa hari.
Kamu akan tinggal di sini.
Bersama aku dan Sarip.
Di sini Pak Pur mungkin lebih bisa merawat kamu.
Daripada kami di rumah yang tidak tahu apa-apa sama sekali.
Ini semua demi kebaikan kamu sendiri, Jang.
Kang, Yuyun akan datang kemari saban hari.
Buat nemenin Kang Jajang.
Akang akan lebih betah.
Tinggal dalam suasana baru.
Yang lebih sehat di sini.
Bersama Pak Pur.
Tuhan tahu, Pak Pur.
Bahwa saya sebenarnya.
Untuk menitipkan anak saya Jajang.
Di rumah Pak Pur.
Kami tidak bisa berbuat apa-apa, Pak.
Untuk menghadapinya, Pak.
Baiklah, Pak.
Paham itu semua, Pak Ridwan.
Ya, doakan saja.
Semoga Allah membantu saya.
Mencarikan jalan keluar.
Bagi keluarga Bapak dari kemelut ini.
Dalam sholat saya setiap hari, Pak.
Permisi, Pak. Mari, Jang. Ayo.
Sudahlah. Ayo, kita.
Pulang. Ayo, ayo.
Ya.
Sampai jumpa.